Anda kembali di CNN Indonesia Breaking News dan kita langsung menuju Natuna.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Aditya Aksani di Hanggar Lanud Raden Sadjad Ranai Natuna, Kepulauan Riau.
Adit, selamat siang. Apakah para warga negara Indonesia sudah mulai berangkat?
Sudah mulai masuk ke dalam pesawat Boeing TNI yang akan berangkat ke Halim Perdana Kusuma, Jakarta?
Ya, Puspa, selamat siang. Baru saja berangkat kloter pertama yang berisikan sekitar 100 warga negara Indonesia.
Yang berangkat menuju ke Halim Perdana Kusuma dan sekarang sudah mulai masuk untuk kloter kedua.
Menggunakan pesawat Boeing. Di sana suasana haru juga begitu terasa di sini warga Natuna.
Juga di sini begitu luar biasa, mereka begitu antusias untuk memberikan selamat jalan.

Warga negara Indonesia untuk kloter kedua. Kita bisa lihat di sini begitu antusiasnya sekali.
Warga Natuna untuk menyambut kepulangan para WNI ini.
Bahkan tadi suasana haru ini pun masih terus berlangsung.
Saya akan tunjukkan juga kepada Anda, Puspa, ini adalah kloter kedua pesawat Boeing.
Yang akan terbang kedua. Karena kalau boleh saya gambarkan Puspa bahwa jarak penerbangan ini
Sekitar 30 menit. Jadi dari kapal pertama tadi, kapal Hercules itu berjarak 30 menit.
Sebelum pesawat kedua atau kloter kedua ini berangkat.
Nantinya kloter ketiga juga sudah akan berangkat sebelah sana. Saya akan tunjukkan kepada Anda, Puspa.
Di sana kloter 3 akan segera berangkat setelah nanti menunggu sekitar 30 menit lagi untuk menuju ke
Bandara Halim Perdana Kusuma. Tentunya di sini kami tadi juga sempat mendengar statement dari
Menteri Kesehatan Dr. Terawan. Di sana juga beliau menyampaikan bahwa seluruh kondisi dari WNI ini.
Sehat, sehingga diharapkan tidak ada stigma-stigma buruk ketika mereka tiba di daerahnya masing-masing.
Karena memang dari awal pun tidak ada muncul tanda-tanda virus corona masuk ke 238 WNI yang melaksanakan.
Masa observasi selama 14 hari, Puspa. Selain itu juga Puspa dapat diinformasikan tadi kami sempat bertegur sapa dengan
Kru dari Batik Air yang memang sudah berangkat pada kloter pertama menggunakan Hercules. Mereka
Antusias sekali untuk kembali menyambut para maskapai penerbangan di Batik Air seperti itu. Kemudian juga
Nantinya seluruh warga ini atau seluruh WNI ini akan segera pulang ke daerah masing-masing.
Dijemput di bagian base op dari Bandara Halim Perdana Kusuma dan dijadwalkan tiba kalau tidak ada.
Keterlambatan akan tiba di Bandara Halim Perdana Kusuma pada pukul 16 waktu Indonesia Barat. Kita
Akan terus mengupdate informasinya untuk Anda di studio dan juga Puspa. Tapi yang dapat saya
Gambarkan di sini suasana haru, suasana senang, suasana begitu luar biasa terus terpancar dari
Para warga negara Indonesia, mereka begitu senang bisa akhirnya menghirup udara bebas seperti itu untuk.
Kembali lagi bersama dengan keluarga di daerah masing-masing. Karena untuk warga negara Indonesia.
Terbanyak ini ada di wilayah Surabaya dan juga di Jawa Barat, Puspa. Oke, Adit, selain persiapan yang
Sudah dilakukan jauh-jauh hari untuk kepulangan hari ini, apakah dari Kementerian Kesehatan sendiri
Memberikan mungkin ada obat-obatan yang harus dibawa oleh para WNI yang sudah.
Diobservasi ini untuk kemudian dikonsumsi ketika sudah sampai di rumah atau seperti apa, Adit?
Puspa, saya kurang dapat mendengar Anda dari studio, namun yang jelas kalau tadi saya sempat
Mendengar statement yang dikeluarkan oleh Dr. Terawan, tidak ada obat-obatan khusus yang
Diberikan kepada para warga negara Indonesia ini karena dari hasil pemeriksaan selama 14 hari.
Observasi menunjukkan hasil yang sangat luar biasa, hasil baik bahkan pada saat awal mereka datang ke
Bandara Raden Sadjad Natuna ini juga dalam keadaan sehat sebetulnya, karena masa inkubasi dari virus
Corona ini ada 14 hari sehingga mereka, ini adalah kloter ketiga, Puspa. Saya akan tunjukkan.
Kepada Anda, Puspa, ini adalah kuarter ketiga.
Yang sedang menuju ke bandara. Suasana haru begitu luar biasa terasa di sini. Mereka begitu.
Sangat antusias untuk menyambut. Dadah, dadah dulu dong. Hai. Luar biasa sekali di sini mereka sangat senang.
Untuk pulang bertemu kembali dengan keluarga dan juga sahabatnya. Di Jakarta juga memang ada.
Beberapa warga negara Indonesia yang ikut karantina atau observasi di Bandara Raden Sadjad ini.
Begitu luar biasa sekali Puspa, suasana haru begitu terasa. Halo semuanya.
Wow, mereka begitu luar biasa menyapa para awak media di sini yang sudah sedari pagi, bahkan dari
Hari sebelumnya sudah ada di Bandara Raden Sadjad ini, kemudian juga dari warga Natuna begitu.
Biasa. Kita akan simak sama-sama bagaimana kehangatan dari para warga Natuna untuk memberikan.
Selamat jalan pulang kepada para warga negara Indonesia di kloter ketiga ini. Luar biasa sekali.
Di sini sangat terasa kehangatannya seluruh
TNI pun terus berjaga di sini memberikan sedikit ruang kebebasan kepada para jurnalis untuk dapat.
Meliput kegiatan ini karena memang kepada awalnya sempat tidak boleh ada yang masuk ke bagian hanggar.
Namun kami berhasil mendapatkan koordinasi yang baik dengan seluruh jajaran dan juga tim yang ada di
Sini untuk dapat meliput kegiatan pada kepulangan dari warga negara Indonesia yang hari ini akan.
Menuju langsung Halim Perdana Kusuma. Di sini masih terlihat begitu luar biasa sekali warga Natuna yang sangat luar biasa hangat untuk memberikan ucapan selamat jalan.
Kepada para negara, saya boleh wawancara sedikit mungkin ya Puspa. Bapak dengan siapa Pak? Pak Supri. Pak Supri.
Pak Supri, boleh Pak cerita ini gimana nih perasaannya melihat seluruh warga negara Indonesia ini kembali
Lagi ke Jakarta. Kayaknya saya nggak bisa ya itu ya, tapi dengan hati apa sangat haru sekali karena.

Jepang. Kita memberikan dengan hati yang terbuka, artinya kita melepaskan dengan segala sesuatu yang mereka bawa, apa yang mereka dapat dari Natuna, dan mudah-mudahan mereka dengan ini bisa kembali lagi ke Natuna untuk bergabung sama masyarakat Natuna. Insya Allah, amin. Terima kasih Bapak. Ya, siap. Semoga sehat-sehat juga ya buat warga Natuna ya. Ya, itulah wawancara singkat kami bersama dengan salah satu warga dari Natuna. Silakan kembali ke studio Puspa.
Baik Adit, tidak hanya warga di sana, warga Natuna dan juga warga negara Indonesia yang akan pulang ke
Jakarta yang bahagia, kami di sini juga menunggu bahagia. Semoga sampai Halim Perdana Kusuma lancar-lancar.
Saja. Terima kasih banyak Aditya Aksani, produser lapangan CNN Indonesia melaporkan dari Natuna, Kepulauan Riau.